Menjadi bagian dari keluarga presiden tidak dirasakan sebagai hal yang membebani oleh Selvi Ananda Putri.
Istri putra sulung Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming Raka.
Ibu dari Jan Ethes Srinarendra itu meninggalkan karir yang dibangunnya untuk menjadi ibu rumah tangga.
Selvi berpandangan seorang ibu rumah tangga adalah seorang wanita yang hebat, kuat, dan multitasking.
Mas Ethas mau jadi presiden nggak?
Mau jadi presiden? Hore. Eh, dia ngelirik dulu. Menteri Pertanian, kemudian juga para petani.
Tingkah pola cucu Presiden Joko Widodo, Jan Ethes Srinarendra, kerap mencuri perhatian masyarakat luas.
Jan Ethes adalah putra Gibran Rakabuming dan Selvi Ananda yang menikah pada 2015.
Sebelum memutuskan menjadi ibu rumah tangga, Selvi meniti karir di bidang penyiaran dan perbankan.
Selvi meraih gelar Putri Solo 2009, ajang yang mempertemukannya dengan sang suami.
Memutuskan menjadi ibu rumah tangga bukanlah hal yang mudah.
Xavi perlu menyesuaikan diri sebelum meninggalkan karir yang dibangunnya.
Iya, pertama kan sebelum nikah kerja terus ya.
Dari aku dari kuliah sampai baru berhenti kerja tuh 2 bulan sebelum nikah.
Jadi selama itu kan kerja terus.
Ya awal-awal ya bosen lah ya pasti ya.
Tapi begitu udah punya anak, jadi punya kegiatan yang bisa dilakukan.
Terus ada temannya juga, jadi ya udahlah enjoy aja sekarang.
Lalu menikah, lalu punya Jan Ethes, dan kalau misalnya kita lihat, ini kan Jan Ethes kemudian menjadi menarik perhatian juga, Mbak.
Menjadi sorotan. Baik Mbak Selvi, Mas Gibran, dan Mas Atas.
Ini mengganggu nggak sih, Mbak, sebenarnya, Mbak?
Ya, dibilang mengganggu enggak sih ya.
Maksudnya ya selama kita jadi diri kita sendiri, kita kehidupannya.
Ya gini-gini aja sih, biasa-biasa aja. Jadi ya nggak masalah.
Banyak yang minta foto. Iya.
Iya, kayak gitu.
Wah, Mas Selfie, Mas Etes, Mas Gibran itu lama-lama menjadi terbiasa. Ya, Ya udah biasa.
ya udah biasa sih ya
Cuman mungkin Etes karena memang masih anak kecil, jadi ya moodnya masih berubah-ubah.
Kadang mau, kadang enggak ya, kita paham.
Belajar pun gitu. Dia.
Menjadi bagian dari keluarga presiden tidak membebani Selvi. Yang duduk diam
Yang berasal dari keluarga pedagang sederhana di Solo.
Rendah hati, membumi, dan menjadi diri sendiri adalah prinsip hidupnya.
Sama seperti sang mertua, Ibu Negara Iriana Widodo.
Selvi tampil seperlunya dan tidak mencampuri urusan bisnis sang suami.
Suka ikut nggak sih Mbak kunker-kunker kayak gitu? Atau
Enggak sih, karena kita memang stay di Solo.
Atas juga udah sekolah, jadi kita udah berkegiatan di Solo, jadi nggak sih kalau ikut. Jadi tinggal Mas Gibran untuk usahanya Mas Gibran sendiri.
Udah biasa.
Biasa lah. Biar Mas Gibran yang itu.
udah biasa lah
biar mas gibran yang gitu
Bisnis, usaha segala macam, Mas. Oh iya. Mbak Sophie ibu rumah tangga dengan Iya.
Urusan rumah, urusan anak, saya yang ngatur.
Mas Gibran yang urusan kerjaan dan sebagainya.
Ibu rumah tangga itu kuat, hebat, multitasking. Kuat, hebat, Multitasking.
Hebat multitasking gitu ya.
Kelancaran Etes yang kini sudah berusia 3 tahun tidak lepas dari perannya sebagai ibu.
Selvi yang saat ini mengandung anak kedua mengutamakan pemberian ASI eksklusif selama 6 bulan.
Dan MPASI selama 18 bulan.
Ia mengaku tidak pernah membandingkan kemampuan Jan Ethes dengan kemampuan anak lain.
Ia percaya setiap anak memiliki talenta masing-masing.
Jan Ethes adalah anak yang aktif dan lebih suka belajar dengan cara bersosialisasi.
Mas Eta, ini siapa sih, Mas?
eh ini siapa sih
Udah nggak tahu.
Bahasa Maute.
Kalau Mbah itu kerjanya apa?
Kalau Mas Etes mau jadi presiden nggak?
Mau jadi presiden?
Hore, kita akan tunggu ya, Mas.
Tos dulu dong.
eh boleh nggak sih
Keren.
Kebersamaan dengan anak di setiap waktu menjadi salah satu sumber kebahagiaan seorang ibu.
Bisa menikmati kebersamaan dengan keluarga.
Adalah kunci kedamaian hati bagi Syafi.
Tante Selvi. Tapi tadi Mbak Putri.
Oke, tadi aku juga jadi ingat lagi sekali lagi Jemima jawaban Mbak Selfie waktu.